Sebuah foto di sosial media ramai diperbincangkan netizen.
Di mana sekelompok orang membeli bakso keliling yang terpisahkan oleh pagar.
Yang membuat gempar, keterangan di foto ini menyebutkan mereka adalah pasien COVID-19.
Yang tengah menjalani perawatan isolasi mandiri di sebuah hotel di Jakarta Barat.
Beragam respon pun terlontar atas kejadian ini.
Kepala Satuan Polisi Pamong Praja Jakarta Barat sudah menemukan pedagang bakso tersebut.
Di kediamannya di wilayah Kedaung Kaliangke, Jakarta Barat.
Rabu pagi, petugas membawa pedagang ini ke Gor Cengkareng untuk tes PCR.
Dan tinggal menunggu hasilnya 2 hari ke depan.
Menurut petugas, pedagang mengaku tak tahu hotel tersebut untuk isolasi pasien COVID.
Satpol PP juga telah berkoordinasi dengan pihak hotel.
Kami juga sudah minta supaya Hotel Ibis menutup.
Dan kemudian meminta supaya mereka menjauhkan pedagang-pedagang.
Dan kami sudah bantu.
Jangan ada di sekitar Hotel Ibis.
Ketua Umum Pengusaha Hotel dan Restoran Indonesia,
Haryadi Sukamdani, menyayangkan kejadian ini.
Menurutnya, pasien COVID-19 harus menghormati tata tertib.
Yang telah diatur tim Satgas COVID-19.
Terlebih kejadian ini berpengaruh pada citra hotel.
Menurut saya itu kalau untuk PHRI, kami sangat kecewa.
Gitu loh. Karena kami juga mempertaruhkan semuanya.
Kan reputasi, mempertaruhkan brand juga.
Kan nggak mudah loh brand sesuatu hotel menerima isoman.
Nanti kan perlu waktu untuk dia memulihkan kembali brandnya ya.
Itu kan semua juga sudah memerlukan pengorbanan juga dari kita.
Menurut laman covid19.go.id,
Di Jakarta setidaknya ada 33 hotel.
Digunakan untuk merawat pasien COVID-19 tanpa gejala.
Reza Ramadan, Fadli Julian, Jakarta.